Kita doain pangeran gak apa-apa, Put. Aku takut hal buruk terjadi.
Sama pangeran, Bu. Karena aku gak akan sanggup. Tapi makasih ya, Bu. Ibu udah izinin aku ke sini. Iya.
Saya coba tenang ya, Put ya. Kasian banget jenazahnya.
Ya udah langsung kita pindahin ke kamar.
Mayat aja yuk. Takutnya Om Alex belum tahu soal
Bar ini. Soalnya gue telepon-teleponin dari
Tadi Om Alex gak angkat-angkat, Cit. Gue yakin.
Om Alex udah di.
Kabarin soal ini, tapi dia pasti nggak jawab telepon. Ya udah.
Juta. Oke.
Kasian banget sama Putri. Dari
Banget kalau dia itu khawatir dan tertekan.
Makan. Ya, jelas lah.
Putri kan cinta mati sama
Baiknya gue kasih kabar ke
Rizky atau enggak ya? Udah jelas.
Sih Rizky bakal ke rumah sakit dan.
Jagain Putri. Tapi di sana nanti pasti.
Jangan.
Kayak gini aja dong. Jadi harusnya tuh ya hukum Ata sama Gio jangan biarin mereka.
Pergi aja. Mereka tuh udah malu-maluin nama aku dah.
Dad, ini kok malah diem aja sih?
I'm in a big
Trouble. Jadi harus hukum mereka lah. Hukum keluarga Atta.
Dilakuin ke Om Alex kayak gimana? Lakuin.
Juga ke mereka lah. Sama aku gak.
Ngeliat mereka lagi di kampus ya, Dad. Jadi usir mereka.
Ini kok malah teriaknya.
Mereka yang sumber.
Jadi marahin ke mereka lah, jangan ke aku.
Semua ini terjadi karena

Kamu gak sadar. Sandiwara kamu terbongkar.
Gara-gara pangeran. Bisnis Daddy anjlok.

Mereka tahu kamu anak Daddy.
Memang Daddy salah, Mel.
Daddy sangat manjain kamu. Daddy.
Turutin semua keinginan kamu. Daddy.
Wait, what? Daddy nggak mau. Nggak mau tahu. Pokoknya Daddy harus hukum mereka soalnya mereka udah malu-maluin nama aku, Dad. Kalau Daddy sayang aku ya lakuin lah hukum mereka. Kalau misalnya enggak, jangan harap aku bakal terima.
Bikin ulah. Cukup. Daddy gak mau bisnis yang Daddy.
itu semua bisa hancur karena ulah anak om yang udah menipu banyak orang dengan dia pura pura buta
Dan sekarang gue bahagia sama my prince.
Sumpah benci banget saya.
Asongan.
Kenapa sih dia harus ada di hidup gue?
Dia juga.
Dia tau gak?
Sendiri juga gak mau.
Anak tiri tau gak? Jahat banget, Daddy, jahat banget.
Hebat di seluruh Indonesia. Itu.
Gue yang kasih tahu Rizky buat ke sini.
Buat temenin dan jagain Putri.
Pengen buat apa?
Jagain dari bokapnya pangeran.
Bentar lagi pasti bokapnya pangeran bakal datang ke sini.
Dan gue gak mau kalau Putri sampai kenapa-napa cuma karena ketemu sama Om Alex.
Makanya gue minta buat Rizky datang temenin Putri.
Gimana keadaan pangeran?
Gue sama Citra belum masuk.
Jadi kita belum tahu kondisi pangeran kayak gimana.
Putri udah datang.
Kita berdua baru aja nyampe.
Jadi kita belum sempat ketemu sama Putri.
Ya.
Udah kalau gitu gue mau cek pangeran ke IGD.
Kalian menunggu di sini atau ikut?
Mendingan lo bareng Atta nemenin Putri.
Biar gue nunggu di sini aja.
Kalau ada apa-apa kabarin gue ya.
Rizky pasti gak mau masuk karena gak kuat lihat Putri sedih.
Dia aja nggak bisa berbuat terlalu banyak karena harus nahan perasaannya.
Ya udah kalau gitu gue sama Atta masuk ke dalam duluan ya.
Yaudah, gue masuk ya.
Kita duluan ya.
Ya, ingat kabarin.
Coba tenang ya.
Kita doain pangeran gak apa-apa, Put.
Aku takut hal buruk terjadi sama pangeran, Bu.
Karena aku gak akan sanggup.
Ibu udah izinin aku ke sini.
Coba tenang ya, Put, ya.
Kasian banget jenazahnya.
Dari tadi keluarganya belum ada yang datang.
Ya udah langsung kita pindahin ke kamar mayat aja yuk.
Korban kecelakaan bukan?
Iya, benar, Bu.
Apa ibu berdua ini keluarga dari jenazah ibu ini?
Oh, ini jadi bukan korban dari kecelakaan jatuh dari jembatan kan, Sus?
Pemuda korban kecelakaan itu masih ada di ruangan IGD.

pak ibu basisnya
Lo harus bertahan, Pangeran.
itulah aku ingin saya laho
ibu juga mau anda lho bahkan juga ikutit

Ini mungkin polisi yang nelpon kamu sini.
Tadi anak saya ada yang hubungin.
Katanya pangeran kecelakaan jatuh dari jembatan.
Bener itu, Pak?
Iya, Bu, betul sekali.
Sekarang korban sedang ditangani oleh tim medis di dalam.
Kami juga sudah menghubungi pihak keluarganya.
Tapi tidak berhasil.
Makanya kami hubungi panggilan yang terakhir di HP-nya.
Kalau boleh tahu, saudari apa hubungannya dengan korban?
Saya temennya, Pak.
Kamu kenal dengan orang tua korban?
Saya kenal dengan papanya, Pak.
Jadi pangeran itu anak dari Alexander Wijaya.
Kalau memang Bapak susah hubungin orang tuanya.
Lebih baik Bapak coba telepon sekretarisnya, Pak. Saya
Saya tahu nomornya.
Aku pengen lihat pangeran.
Pak, apa kondisi pangeran memungkinkan untuk dijenguk?
Sepertinya korban sedang ditangani oleh tim medis.
Sebaiknya Ibu tunggu saja dulu di sini.
Sampai ada kabar dari dokter.
Ya, terima kasih, Pak.
Semoga lo baik-baik aja, Pangeran.

Kita gak bisa paksain ini seperti yang lo mau, Pangeran.
Karena terlalu banyak halangan yang bikin kita gak bisa bersatu.
Tapi halangan cinta kita udah ngelibatin orang tua.
Kita gak bisa ngelawan takdir kalau emang kita gak bisa bersatu.

Tapi lo tahu.
tapi lo tahu
Kita ditakdirkan untuk bersatu.
Aku
Gue harus kuat.
Gue pasti bisa ngelewatin semua ini.
Kalau Putri jadi sedih.
Kalau dia harus.
Kalau dia harus kehilangan gue.
Kalau kekuatan cinta kita.
Itu mampu ngelewatin apa pun rintangan yang ada di depan kita nanti.
Tekanan oksigen dalam tubuh pasien sangat lemah, Dok.
Tulang rusuk bagian bawahnya mengalami cedera yang serius.
Suster, cepat kamu panggil dokter Jamal ya.
Karena kondisi pasien semakin melemah.